Dua warga Kecamatan Sungai Selan, Kabupaten Bangka Tengah, Bangka Belitung,
Tewas setelah sepeda motor yang mereka kendarai terjun dari jembatan emas Kota Pangkal Pinang.
Menurut saksi mata yang juga teman korban sebelum kejadian,
Keduanya sempat diperingatkan petugas jembatan emas bahwa jembatan tidak bisa dilewati.
Karena sedang dibuka untuk perlintasan kapal.
Namun pengaruh minuman keras membuat keduanya tidak mengindahkan peringatan petugas.
Dia kan terobos langsung. Dia mau ngejar, saya mau ngejar kan.
Tapi tidak terkejar lagi nanti.
Saya berhenti di sini, dia orang lambai-lambai, dia nggak terem lagi motornya.
Menurut Kasat Lantas Polres Pangkal Pinang, AKP Nikodemus Brahmana,
Kedua korban berlibur akhir pekan bersama rekan-rekannya.
Namun sebelum ke Jembatan Emas, korban dan saksi sempat minum minuman keras di Pantai Bukan, Kabupaten Bangka.
Yang kedua itu pada saat mungkin kondisinya sudah mabuk, dia menerobos palang di depan.
Di depan itu ada palang, ada perbodennya juga, rambu-rambu dilarang masuk.
Dia terobos, dikejar temannya, tapi mungkin karena kondisinya mabuk tidak sadarkan diri.
Akhirnya terus tidak memperhatikan bahwa kondisi jembatan sudah naik ke atas tidak bisa dilalui.
Tim Basarnas Polair Polda Babel dan Tagana yang mendapat informasi.
Langsung mendatangi lokasi kejadian perkara.
Kedua korban dievakuasi menggunakan perahu Polair Polres Pangkal Pinang. Oke.